NBA All-Star Weekend akan bergulir pada 16, 17, dan 18 Februari waktu Indonesia Barat.
Kira-kira seperti apa NBA All-Star kali ini menurut para pemain tim nasional basket Indonesia?
Arki, Brandon, Lauren, Prastawa, dan Abraham akan mengulasnya untuk kita.
Tim LeBron yang bakal menang di All Star tahun ini.
Saya milih tim Giannis.
LeBron sih kayaknya.
Kalau gue sih tim LeBron ya.
Timnya superstar semua, jago-jago. Dan di All Star kan jaganya kan pasti agak kendor, lebih bisa ngasih showtime yang pasti.
Nah, waktu dia milih draft picknya, dia lebih serius pilih pemain yang lebih ke tim.
Lebih sreg aja gitu sama timnya LeBron dibanding timnya Giannis sih.
LeBron udah menunjukkan bahwa dia GM yang baik.
Dia bisa punya kapabilitas buat jadi GM yang baik.
Dia dengan pick yang dia pilih, dia bisa bikin tim yang jauh lebih bagus daripada tim Giannis menurut gua.
Dari secara komposisi di atas kertasnya.
Is out to a start like this in the first quarter. Probably looking for that MVP early on, right? As KD knocks down. Ya, gue suka Giannis sih.
I think Damian Lillard this year.
Tahun lalu sih gue pegang Ben Simmons sih kayaknya.
Ja Morant sih lagi bagus sih.
He's very entertaining buat nonton.
Ya dia mau.
A lot to prove, terus mau bikin timnya menang.
Zion lah, siapa lagi?
Mainnya udah pede aja, udah bisa bawa timnya jadi lebih baik gitu sih kalau yang gue lihat ya.
Katanya ja sih ya.
Karena Zion masih rawan-rawan cedera.
Man, he's having a phenomenal year.
His stats are amazing.
And he's super athletic and fun to watch.